Pasca peristiwa pembunuhan yang menimpa seorang guru olahraga,
Ratusan warga melakukan aksi perusakan 3 kios minuman keras.
Di dalam Terminal Cicaheum, Kota Bandung, Selasa dini hari.
Warga kesal karena para pelaku pembunuhan kerap meminum minuman keras di tiga kios tersebut.
Ratusan warga mendatangi tiga buah kios yang menjual minuman keras yang berada di area Terminal Cicaheum.
Namun warga tidak mendapati pemilik tiga kios tersebut di tempat.
Mereka melampiaskan kekesalan dan merusak kios dengan menggunakan kayu dan batu.
Sejumlah petugas kepolisian yang melakukan penjagaan di lokasi tampak tidak berdaya menahan amarah warga.
Hingga Selasa dini hari, petugas masih melakukan penjagaan ketat di tiga kios di Terminal Cicaheum.
Sebelumnya seorang guru olahraga tewas setelah ditusuk orang tidak dikenal di kawasan Cicaheum, Bandung, Senin petang.
Korban sempat dihadang tiga pria tidak dikenal sebelum ditusuk hingga tewas.
Guru dan siswa SMP dan SMA Yayasan Atikan Sunda, Bandung berkerumun di halaman instalasi gawat darurat Rumah Sakit Santo Yusuf, Bandung, Senin malam.
Guru olahraga mereka, Tatang Wiganda, tewas setelah ditusuk orang tidak dikenal di kawasan Cicaheum, Bandung, Senin petang.
Peristiwa ini membuat istri korban tidak bisa menahan duka.
Kejadian berawal saat korban melintas di kawasan Cicaheum, Bandung.
Usai mengajar berenang di kawasan Cikadut Senin petang.
Korban didatangi tiga orang lelaki yang memaksa meminta uang.
Karena menolak menyerahkan uang, korban kemudian ditusuk.
Tusukan senjata tajam ini membuat pria berusia 37 tahun tersebut meninggal dalam perjalanan ke rumah sakit.
Terminal Cicaheum, konon kabarnya ada yang memaksa meminta uang.
Ada pelaku.
Ada oknum pelaku yang menusukkan senjata tajamnya ke fisik beliau.
Dari rumah sakit, jenazah dibawa ke rumah duka di kawasan Gang Haji Tamim, Padasuka, Bandung.
Menurut rencana, keluarga akan memakamkan jenazah pada hari Selasa.
Polisi saat ini masih mencari pelaku yang sudah mengetahui identitasnya.
Freddy Bangun, Bandung.